Apalagi Bu Elsa ini sudah pernah mengalami keguguran dua kali.
Iya betul. Elsa keguguran dua kali.
Salah satunya anak Roy.
Dan ini yang masih menjadi pertanyaan besar buat aku.
Minta maaf, Pak, Bu.
Saya tidak sengaja menumpahkan air ke lantai.
Bikin ibu hampir jatuh.
Pak Sumarno kerja di sini sebagai OB?
Istri saya yang mau jatuh tadi, istri saya ini lagi hamil.
Bapak bayangin kalau tadi istri saya jatuh gimana?
Kalau Bapak ngelakuin itu lagi, saya kasih SP1 loh.
Mas, udah jangan gitu, kenapa sih orang aku gak akan.
Ini kan pekerjaan dia.
Saya nggak mau kejadian kayak begini lagi untuk siapa pun.

Terus kenapa Sumarno bisa kerja di sini?
Bukannya punya usaha di Bogor?
Saya butuh uang.
Buat biaya sehari-hari dan berobat anak saya.
Ya, Pak.

Saya dengar bukannya Pak Sumarno sempat menang lotre.
Nggak ada. Udah lama habis, Pak.
Kalau begitu saya pamit, Pak.
Kalau sampai Pak Al dan Bu Andin tahu.
Dulu gue bukan menang lotre.
Tapi dibayar sama Bu Elsa.
Untuk tutup mulut.
Apa gue ngundurin diri aja dari sini?
Ya, halo.

tidak ada yang bisa dihapus

stok inhalernya alika habis pak
Terus obatnya juga habis.
Jadi ibu minta tolong beliin ya, Pak, ke apotik.
Kalau gue berhenti kerja.
Belum tentu gue cepet dapat kerja lagi.
Sedangkan gue butuh uang buat Alika.
Semoga Pak Al dan Bu Andin gak tahu.
Kalau dulu gue dibayar.
Kalau gue di Jakarta.
Ini Sumarno yang waktu itu kerja jadi ojek online?
Yang kalian cari di Bogor?
Dia itu green jack yang waktu itu aku temuin.
Buat ambil makanan.
Terus selama ini dia ke mana?
Papa waktu itu sama Pak Bakti, pengacara kamu.
Itu nyari dia ke mana mana.
Pada saat itu sih katanya dia menang lotre.

Makanya dia pergi.
pindah ke bogor pak

aku sudah berpikir
aku sudah berpikir
Gue jadi kepikiran.
Apa mungkin dulu Sumarno bukan menang lotre?

Tapi dia dibayar supaya dia pergi.
Gue akan cari tahu lebih lanjut.
Untuk membantu menyelidikan gue.

Kemarin hasil pemeriksaan Ibu Elsa memang kurang bagus, Pak.
Jadi tolong untuk kondisi Bu Elsa bisa lebih diperhatikan.

Apalagi Bu Elsa ini sudah pernah mengalami keguguran dua kali.
Iya betul.
ya betul elsa keguguran dua kali
Salah satunya anak Roy.
salah satunya anak roy
Dan ini yang masih menjadi pertanyaan besar buat aku.
Sejak dokter bilang gue keguguran dua kali tadi.
Mikirin apa lagi dia?
Gue harus bikin Nino lebih perhatian sama gue dan kehamilan gue.
Kamu tadi dengar sendiri kan apa kata dokter.
Kamu harus lebih perhatian lagi sama anak kita.
Aku ke toilet sebentar ya.
Kamu tunggu di sini aja.
Cewek ini kan yang tadi nabrak gue.
Ngapain sih dia ngeliatin gue gitu banget?
Mbak, sorry tadi tabrakannya.
sorry saya gak sengaja ya
Kayaknya.
kita ketemu dimana
kita ketemu dimana
Mbak.
Kita ketemu di mana ya?
Saya sih nggak kenal kamu ya.
Tapi mungkin kamu pernah ngeliat saya di majalah atau di iklan barangkali ya.
Kebetulan saya model.
Kayaknya bukan deh.
Kartu golongan darahnya ketinggalan.
Makasih ya, Sus.
Golongan darahnya apa, Ma?
Karena aku kan golongan darahnya AB.
Gak mungkin anak kita golongan darah O.
Oh gitu ya.
aku gak tau ya
Aku nggak suka biologi pas sekolah.
Golongan darah anak kita AB.
Oh, gitu ya. Sama kayak aku. Iya.
Golongan darah O.
Golongan darah ibunya Ape.
Anaknya tidak akan pernah mungkin golongan darah O.
Coba, golongan darah kamu apa?
Mbak Andin golongan darahnya AB.
Dan setelah aku ngeliat data persalinannya.
Anak itu golongan darahnya O.
Elsa udah bohong lagi.
Ada gerangan apa ini?
Papa ditraktir makan siang.
Gak ada apa.
Aku cuma pengen ngobrol sama papa.
Jangan sampai berlarut-larut.
Enggak, papa aja, papa duluan.
Tantri anaknya Om Yunus.
Dia mau nikah kan?
Gak jadi nikah.
Robi itu pacarnya Tantri ketahuan selingkuh.
Selingkuh di depan mata.